Sekelompok massa yang menjarah dan merusak toko di Penjaringan, Jakarta Utara pada Jumat malam ternyata juga merampas kalung emas seorang pegawai toko.
Mereka juga membakar motor dan bangku-bangku plastik.
Ana Rahmawati, pegawai toko alat-alat perlengkapan kapal di Jalan Gedong Panjang Penjaringan, Jakarta Utara, masih mengalami trauma setelah kericuhan pada Jumat malam.
Ana sedang bekerja di toko ketika sekelompok orang merampas kalung emasnya.
Ana yang berusaha mempertahankan kalungnya mengalami luka di leher.
Massa juga mengambil televisi dan kipas angin yang berada di dalam toko dan kemudian membakar motor milik Ana di garasi toko dan bangku-bangku di lantai 2.
Tetapi pegawai toko berhasil memadamkan api.
Kan malam kena itu nih. Kena musibah, kena musibah. Jambret sama sejarah. Iya. Iya. Ibu lagi ngapain sih? Lalu mau menyelamatkan diri.
Terus sama orang dilempar sono, lempar.

Iya, dijambret kalungnya hilang.
Enggak, kan tinggal di sini.
Motornya dibakar, motor bed di dalam.
Masuknya dijarah, ada TV 3.
Terus sama itu, sama TV 3 kipas angin 2.
Terus lemari saya diobrak-abrik.
Ya mau menyelamatkan diri, dibawa sama teman-teman mau diselamatin.
Terus malah di sini malah banyak massa, jadi dikerubung gitu.
Sekitar jam 11.30-an lah.
Ah, itu masa warga yang bersorban atau biasa?
Digembok atau memang gimana?
Jadi di luar kan udah kebakaran.
Ada kebakaran kan, yang di dalam dipaksa keluar gitu.
Jadi massa langsung masuk gitu untuk penjarahan.
Ya udah kita keluar, udah masa masuk.
Semua yang ada dibakar.
Kepolisian sektor Penjaringan masih menyelidiki kelompok mana.
Yang menjarah dan merusak toko.
Fakih Haitami, Jakarta.